Kita ke informasi selanjutnya, Gili Trawangan selalu menjadi destinasi wajib para pelancong yang menyambangi Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Lalu bagaimanakah kondisi Gili Trawangan sepekan setelah terjadi gempa? Berikut liputan dari produser lapangan Reza Ramadan.
Pulau Gili Trawangan selalu menjadi destinasi pariwisata unggulan di Pulau Lombok.
Biasanya di pulau ini selalu dipadati oleh wisatawan lokal hingga wisatawan mancanegara.
Namun sepekan setelah terjadinya gempa bumi yang mengguncang pada 5 Agustus lalu, Pulau Gili Trawangan tidak lebih seperti pulau mati.
Beginilah kondisi terkini dari Pulau Gili Trawangan di Lombok Utara setelah gempa.
Kafe dan bar yang biasa dipenuhi wisatawan kini hanya ada meja-meja kosong.
Tidak ada pertokoan yang berjualan di sepanjang jalan ini.
Suasana mencekam gempa 7 skala Richter yang mengguncang Lombok 5 Agustus lalu dapat terlihat jelas di sini.
Bintang 5 tidak luput dari kerusakan.
Puing menara masjid yang runtuh ke jalanan belum dapat dibersihkan karena sulitnya alat berat masuk ke Gili Trawangan.
Tidak ada aktivitas perekonomian karena untuk sementara wisatawan belum diperbolehkan berkunjung hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Hanya pengusaha, karyawan pertokoan, dan bantuan kemanusiaan yang diizinkan untuk masuk.
Para pengusaha memiliki tekad untuk dapat membuka kembali pertokoan pada awal September.
Untuk menggait wisatawan Eropa yang biasa memadati Gili Trawangan pada bulan tersebut.
Pastiin saya mau semuanya bisa masuk langsung mungkin tanggal 1 September.
Tidak apa namanya, it's not really safe sekarang. Soalnya di sini masih ada gempa yang kecilan.
Sama ada banyak kita mau bersih di sini juga.
Orang dia takut terus kalau mau kerja lagi di sini.
Kasih dia waktu untuk kesehatan kan.
Pemulihan sektor pariwisata pasca gempa harus menjadi perhatian karena berkaitan langsung dengan aktivitas ekonomi.
Apalagi Gili Trawangan bersama Gili Meno dan Gili Air menjadi penyumbang signifikan pajak asli daerah Lombok Utara sebesar 45%.
Reza Ramadan, Lombok Utara.